Nah, bagi Anda nih yang suka dengan dunia pertanian, Anda mungkin pernah mendengar istilah grandong.
Kendaraan tradisional yang biasanya membawa mesin penggiling padi.
Di Klaten, Jawa Tengah, kini ada seorang penggemar otomotif yang mendesain ulang kendaraan kerandong.
Menjadi lebih modern dan inovatif meskipun tetap mempertahankan ciri utamanya.
Yakni menggunakan mesin traktor.
Seperti apa sih kendaraan pedesaan dari Klaten ini?
Berikut laporannya untuk Anda.
Saya berpikir bagaimana untuk bisa membantu para petani mempermudah cara bertani dan cara penghidupan bertani.
Pakai mesin kan senang, dia ke sawah senang, membajak sawahnya senang.
Sekarang kan anak-anak muda sekarang kan beda, enggak mau bertani.
Dia pilih kerjaan yang lain. Padahal hasil tani itu kalau dibeli betul jadinya besar.
Maesa yang saya buat ini bisa untuk, karena multifungsi bisa untuk.
Menggiling padi, memecah kulit, membuat pelet, dan untuk mengairi sawahnya dan sebagainya.
Kalau malam hari ya pakai genset bisa nyala di sawah dan sebagainya.
Nama saya Sukiyat, saya yang punya Kiat Motor, pendiri Kiat Motor.
Karena saya kecil seneng.
Sepeda motor sampai hari ini ya senanglah di bidang otomotif. Gitu.
Saya menerjemahkan ini dari Grandong ya.
Karena kendaraan grandong itu di kanan kiri kita kalau remnya kan pakai kaki itu, pakai sepatu, pakai sandal.
Nah, ini saya sempurnakan dari ini, terus mesinnya itu pakai satu silinder 600.
Solarnya itu 1 liter bisa 35 kilo.
Tingginya sudah kita perhitungkan.
Jadi seandainya dipakai di daerah sawah itu enak.
Bak pernelengnya kita masih impor.
paling murah lima puluh enam puluh tujuh puluh
Bodinya itu pakai wiber.
Sementara supaya mudah.
Seandainya nanti sudah dibeli para petani, petani sendiri bisa memperbaiki.
Harapan saya nanti anak-anak SMK itu kita libatkan dari servis.
Jadi nanti kalau ini betul-betul diproduksi.
Itu putaran ekonominya sangat besar sekali.
Karena di desa.
Ya harapan saya seperti andong itu, seperti becak nggak pakai STNK surat itu.
Seperti itu, nanti di desa seperti itu.
Tapi kalau pemerintah itu menghendaki seperti apa ya kita ikuti.
Tapi supaya mempermudah membantu para petani, masyarakat.